Rumah Radio Bung Tomo di Jalan Mawar, Surabaya kini mulai dibangun kembali setelah selama setahun lebih rata dengan tanah.
Tak cukup puas dengan pembangunan ulang cagar budaya itu, beberapa warga Surabaya mengajukan gugatan terhadap pemerintah kota Surabaya.
Dan PT Jayanata, pemilik lahan yang melakukan pembongkaran.
Rumah Radio Bung Tomo menyimpan sejarah perlawanan bangsa Indonesia dalam perang melawan pasukan sekutu di Surabaya 72 tahun silam.
Dari rumah inilah, Bung Tomo membakar semangat ratusan ribu arek Surabaya untuk angkat senjata melawan penjajah.
Rumah bersejarah itu pun ditetapkan sebagai cagar budaya melalui surat keputusan Wali Kota Madya.
Kepala Daerah tingkat 2 Surabaya pada 1900.
Namun pada 3 Mei 2016, rumah Radio Bung Tomo dihancurkan oleh pemilik lahan PT Jayanata.
Tindakan PT Jayanata pun menuai protes dan gugatan.
Setelah melalui proses hukum, PT Jayanata kemudian diharuskan melakukan rekonstruksi rumah radio Bung Tomo.
Putusan pengadilan itu amarnya kan meminta kepada yang bersangkutan, yang menguasai lahan itu untuk membangun kembali.
Membangun kembali itu artinya.
Di situ itu merupakan situs, ya, situs cagar budaya.
Nah, mereka harus melaksanakan itu, menyelesaikan itu.
Namun, beberapa warga Surabaya belum merasa puas dengan putusan pengadilan itu.
Dan melakukan gugatan class action terhadap pemerintah Kota Surabaya dan PT Jayanata.
Yang dianggap melakukan perbuatan melawan hukum.
Bahwa siapa pun dan bagaimanapun pelaku perobohan rumah radio pemberontakan Bung Tomo.
Ini harus segera diseret dan diadili.
Bagi saya ini adalah bentuk pelecehan negara, bangsa.
Warga Surabaya yang tergabung dalam komunitas Bambu Runcing terus melakukan proses hukum.
Dan berharap rumah radio Bung Tomo nantinya tak hanya diberi tetenger atau penanda.
Tetapi juga difungsikan sebagai rumah pendidikan sejarah.
Kanza Tamarindora, Surabaya.